Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Bella Mulahela, di depan Kedubes Amerika Serikat di Jakarta.
Bella, selamat sore. Apakah aksi dukung Palestina masih berlangsung di sana hingga saat ini?
Dan apa saja kemudian poin-poin tuntutan dari para peserta aksi?
Selamat sore Elvira, dapat saya sampaikan Jumat siang ini aksi unjuk rasa.
Bela Palestina ini dilakukan kembali dari gabungan dari organisasi Islam begitu.
Di depan Kedutaan Amerika Serikat Jakarta Pusat.
Lebih dari 1.000 demonstran yang melakukan aksi dan melontarkan orasi di sini.
Yaitu dengan menuntut mengecam agresi Israel di tepi Jalan Gaza dan juga Masjid Al-Aqsa begitu.
Dan mereka juga mengecam Amerika karena ikut membiayai dan mendukung aksi dari kekerasan dilakukan dari Israel.
Hingga Jumat sore ini aksi berjalan damai, namun tadi sempat terjadi keributan.
Karena memang pihak dari kepolisian juga menghimbau agar demonstran ini juga tetap mentaati protokol kesehatan dengan menjaga jarak.
Tetap menggunakan masker, namun tadi dari beberapa golongan tidak mengikuti kebijakan tersebut.
Dan akhirnya tadi dilerai untuk keluar dari barisan begitu.
Dan tadi sudah berhasil diamankan oleh pasukan gabungan dari kepolisian, TNI, dan juga kesehatan.
Bella, bagaimana dengan aktivitas
Lalu lintas di sekitar lokasi ada beberapa ruas jalan yang ditutup.
Perkembangannya seperti apa sore ini?
Ya, Elvira, memang Jalan Merdeka Selatan ini dari arah Patung Kuda menuju Gambir.
Ini akhirnya ditutup karena memang demonstran terus berdatangan dari berbagai organisasi begitu.
Dan memang akan pihak kepolisian akan melakukan pengeraian kemacetan dan nantinya akan dibawa untuk melewati akses lain.
Tapi namun di depan patung kuda hingga depan kedutaan Amerika Serikat dan juga Balai Kota sudah dipenuhi ataupun ditutup oleh aparat dari gabungan kepolisian dan juga TNI.
Kita berharap aksi pada petang hari ini ataupun sore hari ini berjalan dengan damai.
Bella Mulahela, terima kasih informasi Anda.